Kalau lu manggil gue mamut lagi, lo ribut deh sama gue sekarang, lo ribut.
Sini ribut sama gue sekarang.
Aduh, gawat, mati deh gue.
Itu doang takut.
Makasih ya. Salam buat yang lain.
Kok bisa sih?
Dia jatuh pas balap.
Ya udah, kita doain aja yang terbaik buat Raya ya, biar nggak kenapa-napa. Amin.
Aduh, ban gue kenapa bisa kempes lagi?
Sial banget deh gue.
Mana bengkelnya jauh lagi.
Ih, kok gak diangkat sih?
Minta tolong sama siapa lagi dong?
Ian kan gak punya HP, Megan.
Gue di mana lagi ah?
Kok berhenti di sini sih?
Rumah gua masih jauh.
Telepon di sembarangan aja lo.
Will, Megan telepon gua, Will.
Do, oh my God, Do, tolongin gue dong, Do.
Hah? Kamu kenapa?
Ini nih, ban gue kempes.
Jadi tolongin gue ya, please.
Gue lagi di jalan.
Oh, ini gue lagi di Jalan Cilandak.
Iya, aku ke sana sekarang ya.
Sorry Will, lu tunggu sini dulu, Will.
Megan bannya bocor.
Loh, kok bisa? Terus di mana sekarang, Rai?
Dia masih di jalan.
Kalau udah di rumah nggak mungkin dia minta tolong gue.
Terus gue mau dimanain?
kok disini lo tinggalin dong
Gue samperin saya dulu bentar.
Dia kan cewek sendiri.
Tunggu sini bentar ya.
Eh, tapi lu jangan lama-lama ya.
Enggak, tenang aja.
Jangan sampai lo gue tungguin di sini, lo makan malam makan makan di sono.
Tunggu sini bentar.
Yaudah cepet cepet cepet sono.
Mahmud, lo ngapain di sini?
Oh, gue tau, pasti lo mau ngabisin duit papi kan ke sini.
Lu jangan panggil gue Mahmud atau apa pun tuh.
Lo pikir aja deh, mana ada cewek yang namanya Mahmud.
Baru lo doang.
Eh, lu tuh bisa gak manggil gue mendingan macan aja sekalian.
Kalau lu manggil gue manggut lagi, lo ribut deh sama gue sekarang.
Sini ribut sama gue sekarang.
Lo bener-bener ya.
Aduh, gawat, mati deh gue.
Itu doang takut.
Langsung masuk gitu aja.
Gangguin istri muda bokap gue aja.
Dia ada di dalam.
Tapi anehnya dari tadi tuh gak keluar-keluar.
Ngapain di dalam?
Istri muda bokap lo ada di dalam nih.
Gue pengen lihat kayak gimana sih orangnya.
Mahmud, Mahmud, buruan keluar.
Ini ada temen gue.
Yang super ganteng.
Ini kalau Boy sampai lihat gue dan Reva tahu gue ini mantannya Boy.
Dan Boy juga tahu kalau gue ini nikah sama bapaknya Reva.
Mati deh gue, ini gak bisa terjadi.
Ih, lama-lama gue gak sabar.
Ini ngapain sih di dalam?
Gue juga bakal ketemu kok di rumah.
Tante, sampai ketemu di rumah ya.
Lo sih Mahmud.
Kelamaan lu di dalam.
Buset deh tuh Reva, bener-bener anak natskal.
Bikin gue tegang aja nih anak.
lama banget ya
Banget ya. Siapa sih itu?
Kayaknya udah gak ada bau-bau.
Ngapain sih di dalam?
Bertelur lo ya?
Lama banget sih.
Ini mau gue bertelur, beranak.
Lama, ini jam berapa?
Lebih cerewet kalian.
Mau gue bertelur beranak suka-suka gue.
Level belanja di sini.
Om Bambang, ya ampun, ke mana aja, aku kangen banget tahu.
Om juga kangen sama kamu.
Biasa, Om kan sibuk.
Ya justru karena aku tahu Om sibuk, makanya aku kaget Om tiba-tiba nelfon aku.
Pasti ada maunya ya. Kenapa, kenapa?
Kamu tahu aja, Cindy.
Gini, Om lagi cari pemain piano untuk tampil di acara Jazz Night musik di cafe Om.
Karena pemain piano yang biasa Om main ini lagi sakit.
Kamu bisa kan bantuin Om?
Aduh Om, tapi seumur hidup Cindy tuh Cindy belum pernah manggung loh.
Duh, grogi ah.
Gak mau ah.
Om yakin itu.
Karena kan Om sering lihat kamu main piano tuh di rumah.
Ih, beda keles om main di rumah sama main di kafe.
Ya sama lah.
Kamu bayangin aja kamu main piano itu di rumah.
Karena Om sudah cari ke mana-mana penggantinya, itu nggak ada.
Nggak mungkin kan Om batalin acara Jazz Night Music Live di cafe Om.
Om yakin kamu pasti bisa.
Kamu kan sudah kursus dari kecil sampai segede gitu.